Selanjutnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah selesai memverifikasi penghuni rumah DP 0 rupiah di Kelapa Village, Jakarta Timur.
Dari 2.359 pendaftar, sebanyak 1.790 orang lolos seleksi.
Hari ini merupakan hari pertama pendaftar rumah DP 0 rupiah mengurus kredit kepemilikan rumah dan memilih unit yang diinginkan.
Proses pengajuan kredit akan berlangsung mulai hari ini hingga 10 hari ke depan atau sampai pada tanggal 4 Agustus 2019.
Setelah itu, Bank DKI akan menentukan proses pengajuan kredit yang memakan waktu kurang lebih 2 minggu.
Kepala UPT Fasilitasi Pemilikan Rumah Sejahtera, Zikran Kurniawan mengatakan sudah lebih dari 100 pendaftar yang mengajukan kredit rumah DP 0 rupiah.
Sikran optimistis warga yang telah lolos verifikasi.
Akan terus berdatangan untuk segera mengurus pengajuan kredit.
Namun para pendaftar tak lolos seleksi kredit tak perlu khawatir, karena akan ada proyek selanjutnya di lokasi yang berbeda.
Para pendaftar yang belum kebagian unit ini akan diprioritaskan untuk mendapat rumah di proyek selanjutnya.
Ini dari 1.790 orang yang lolos verifikasi dan bisa mengajukan permohonan KPR ke Bank DKI, itu hadir sampai jam 11 tadi ada 115 orang.
Dari yang sebelumnya konfirmasi kehadiran hari ini itu 154 orang.
Nah, progresnya alhamdulillah lancar semuanya, dan kemudian tadi proses awalnya konfirmasi di kami dulu, verifikasi apakah mereka termasuk yang 1.700.
Kemudian setelah itu kita berikan formulir pengajuan KPR, permohonan KPR kepada Bank DKI, dan di situ mereka bisa memilih unit yang diinginkan, berikut harganya.
Dan kemudian pilihan tenor-tenor cicilannya mau berapa tahun, 10 tahun, 15 atau 20 tahun.
Sementara itu, salah satu pendaftar rumah DP 0 rupiah, Rini, mengatakan proses pendaftaran rumah DP 0 rupiah dan pengajuan kreditnya sangat mudah.
Ibu dua anak ini berharap akan lolos seleksi kredit agar dapat menempati rumah tersebut bersama keluarganya.
Kalau saya sih harapannya biar lebih cepat ya istilahnya.
Nggak masalah kalau memang yang nggak lolos, tetap saya terima.
Kalau ini kan mungkin agak susah ya karena lewat verifikasi bank ya.
Walaupun nanti kita nggak disetujui atau gimana, ya saya sih terima aja gitu.
Nggak harusnya putus asa, enggak.
Rumah DP 0 rupiah di Kelapa
Village, Jakarta Timur telah sampai di tahap akhir dan siap dihuni akhir Agustus 2019.
Rumah DP 0 rupiah memiliki harga cicilan mulai dari 1,1 juta selama 20 tahun hingga 3,1 juta selama 10 tahun.
Tipe rumah yang tersedia yakni tipe 21 dengan satu kamar, tipe 36 dengan dua kamar, dan tipe studio.
Rizky Ladauhan, Andika Suramanto, Jakarta.